Di tingkat regional dalam menjalankan.
Yang terangkum dalam Kaleidoskop Bank Indonesia.
Yang menggantikan Deputi Gubernur yang telah mengakhiri.
Masa tugasnya, Hendar dan Ronald Waas.
Pengawasan Kantor Perwakilan Bank Indonesia.
Bank Indonesia menerapkan kewajiban perizinan.
Bagi penyelenggara kegiatan usaha penukaran.
Valuta asing bukan bank atau yang biasa disebut.
Wujud kerjasama BI dengan PPATK.
Pendanaan terorisme, atau kejahatan lainnya.
Rapat Dewan Gubernur triwulan akhir 2016.
Menjadi peristiwa penting bagi Bank Indonesia.
Langsung oleh Gubernur BI Agus Martowardoyo ini.
Menghasilkan keputusan BI 7 Days Reverse Repo Rate.
Suku bunga deposit facility tetap 4%
Dan suku bunga lending facility tetap 5,5.
Di bulan Maret 2017, Bank Indonesia menandatangani
Beberapa MOU dengan lembaga negara lainnya.
Kementerian Luar Negeri dalam diplomasi ekonomi.
Untuk meningkatkan persepsi positif terhadap
Perekonomian Indonesia di dunia internasional.
Sekaligus meningkatkan kemampuan SDM.
Catatan Bank Indonesia berlanjut di bulan April.
Kerjasama yang sudah dimulai sejak 2011 ini.
Untuk memperkuat upaya pendistribusian uang rupiah.
Di daerah terluar dan terpencil di wilayah NKRI.
Pada bulan Mei 2017, Bank Indonesia menandatangani
Kesepakatan kerjasama dengan Kementerian Pekerjaan Umum.
Dan Perumahan Rakyat dalam peningkatan elektronifikasi jalan tol.
MOU ini diharapkan dapat menciptakan layanan non-tunai.
Yang aman, cepat, dan efisien untuk memberi nilai tambah.
Bagi masyarakat dan operator jalan tol. Mengakhiri kuartal.
Pertama di tahun 2017 ini, Bank Indonesia bersama Kapolri.
Menandatangani sejumlah kerjasama terkait penanganan.
Kasus uang yang diragukan keasliannya.
Masih di bulan Juni, Bank Indonesia diwakili Deputi Gubernur Sugeng.
Hadir dalam acara penukaran uang di Monas.
Ini menjadi bagian dari komitmen Bank Indonesia.
Dalam memberi layanan penukaran uang rupiah pecahan kecil.
Terutama menghadapi Hari Raya Idul Fitri.
Bersama Menteri Keuangan, Menko Kemaritiman,
Gubernur BI Agus Martowardojo menggelar rapat koordinasi.
Dalam persiapan kegiatan International Monetary Fund.
Yang akan dilaksanakan pada bulan Oktober di Nusa Dua, Bali.
Dalam rapat ini juga diluncurkan logo IMF World Bank Annual Meetings 2018.
Salah satu upaya Bank Indonesia dalam menjaga inflasi adalah.
Dengan pembentukan Tim Pengendali Inflasi Daerah atau TPID.
Pertemuan tahunan atau Rapat Koordinasi Nasional TPID.
Menjadi ajang untuk evaluasi inflasi tingkat nasional.
Bulan Juli juga menjadi salah satu bulan yang besar.
Dalam transformasi Bank Indonesia dalam penegakan hukum kejahatan dunia perbankan.
Pada jumpa wartawan antara Bank Indonesia dengan Polri ini,
Menjadi bukti pemusnahan hasil kejahatan terhadap kejahatan uang.
Yang diragukan keasliannya untuk menimbulkan efek jera bagi para pelaku.
Seminar Big Data yang diadakan Bank Indonesia.
Pada bulan Agustus ini menjadi bagian dari program transformasi.
Pemanfaatan big data di dalam industri perbankan dapat mendukung aktivitas bisnis.
Untuk mendukung pelayanan secara lebih efektif dan efisien.
Serta mengurangi biaya distribusi dan memperkuat analisis risiko bisnis di bidang keuangan.
Penyelenggaraan pameran karya kreatif Indonesia menjadi perhelatan besar.
Sebagai wujud dari peran serta Bank Indonesia.
Sebagai negara yang kaya akan beragam jenis usaha mikro,
Dan menjadi penopang bagi stabilitas perekonomian masyarakat.
Puncak dari kegiatan Bank Indonesia di penghujung bulan Agustus adalah.
Pembacaan keputusan hasil rapat Dewan Gubernur Triwulan kedua.
Yang menghasilkan keputusan penurunan BI 7 Days Reverse Repo Rate menjadi 4,5
Begitu pula dengan suku bunga deposit facility turun menjadi 3,75%.
Suku bunga lending facility turun menjadi 5,5.
Diharapkan penurunan suku bunga ini dapat meningkatkan pertumbuhan ekonomi.
Yang ditopang oleh peningkatan investasi.
Museum Bank Indonesia menjadi tuan rumah penyelenggaraan konferensi.
Museum Uang dan Perbankan Tingkat Dunia atau ICOMON.
Yang menjadi ajang untuk meningkatkan peranan Indonesia.
Di dunia Museum Uang Perbankan Internasional.
Melalui sharing pengalaman dan keahlian terkait pengelolaan museum.
Kantor Perwakilan Bank Indonesia Provinsi Banten juga diresmikan pada bulan ini.
Yang menjadi salah satu bentuk komitmen Bank Indonesia.
Untuk menjalankan peran di daerah secara optimal.
Dan menjadi mitra pemerintah sekaligus katalisator pembangunan perekonomian daerah.
Bank Indonesia bersama pemerintah mulai 31 Oktober 2017.
Memperlakukan elektronifikasi pada pembayaran jalan tol di seluruh Indonesia.
Dengan elektronifikasi ini, layanan pembayaran menjadi lebih cepat, praktis, dan nyaman.
Sehingga meningkatkan efisiensi serta kelancaran di jalan tol.
Pada bulan Oktober, Gubernur Bank Indonesia meraih penghargaan.
Governor of the Year se-Asia Pasifik Timur dari surat kabar Global Market.
Untuk berbagai transformasi yang telah dilakukan Bank Indonesia.
Tidak hanya itu, Bank Indonesia juga berhasil meraih penghargaan.
Dan mampu meraih 3 medali emas dan 2 medali perak.
Di penghujung bulan Oktober, Perpustakaan Bank Indonesia Kantor Pusat.
Yang telah bertransformasi menjadi Modern Library menerima sertifikat ISO 9001.
Pada waktu yang bersamaan, 8 perpustakaan kantor perwakilan Bank Indonesia menerima akreditasi.
Dua perhelatan besar Bank Indonesia digelar pada bulan November.
Indonesia Syariah Economic Festival yang keempat dilaksanakan di Surabaya.
Menghadirkan Syariah Fair dan Syariah Forum yang diikuti para penggiat ekonomi syariah.
Begitu pula gelaran Bank Indonesia Goes to Campus.
Dengan tema Cinta Rupiah diselenggarakan di lima kota.
Mulai dari Samarinda, Yogyakarta, Surabaya, Manado, dan Padang.
Menjadi wujud komitmen Bank Indonesia dalam dunia pendidikan dan sharing knowledge.
Mengenai tugas dan peranan Bank Indonesia dalam menjaga stabilitas perekonomian nasional.
Akhir tahun 2017 tidak lepas dari gebrakan Bank Indonesia.
Melalui peluncuran logo Gerbang Pembayaran Nasional atau GPN pada tanggal 4 Desember 2017.
GPN menjadi sistem yang mengintegrasikan berbagai kanal pembayaran.
Yang memfasilitasi transaksi elektronik.
Pada 29 Desember, BI mengalihkan fungsi pengaturan, pengembangan,
Dan pengelolaan sistem informasi perkreditan atau sistem informasi debitur.
Kepada Otoritas Jasa Keuangan.
Sistem informasi debitur yang juga dikenal dengan sebutan BI Checking.
Berubah menjadi sistem layanan informasi keuangan.
Dan diimplementasikan secara penuh oleh OJK mulai 1 Januari 2018.
Demikianlah kilas balik kegiatan Bank Indonesia selama kurun waktu 2017.
Bank Indonesia akan terus meningkatkan perannya sebagai bank sentral.
Mewujudkan visi menjadi bank sentral terbaik di regional.
Untuk Indonesia lebih baik dan siap menyongsong tahun 2018.
Karena Bank Indonesia ada di setiap makna Indonesia.